Presiden Joko Widodo meresmikan sistem perizinan online untuk kepabeanan.
Sistem perizinan dengan mekanisme online ini diharapkan bisa mengurangi waktu tunggu berbagai macam mekanisme perizinan yang bersifat manual.
Peresmian dilakukan Presiden Jokowi bersama Menteri Keuangan, Menko Perekonomian, dan Dirjen Bea Cukai di pabrik alat musik PT Samick Cileungsi Selasa sore.
Dengan diberlakukannya sistem online ini, Presiden berharap proses percepatan perizinan kepabeanan dan cukai untuk kemudahan berusaha bisa tercapai.
Sistem online ini nantinya akan memangkas waktu izin pembuatan dokumen untuk ekspor impor dan izin usaha di kawasan berikat.
Dengan sistem online ini, Presiden juga menginginkan agar semua jenis perizinan bisa dilakukan di bawah waktu 24 jam.
Presiden juga meminta sistem pengeluaran surat izin dengan menggunakan kertas untuk ditinggalkan.
Dengan nada tegas, Jokowi menyampaikan.
Sistem itu sudah kuno dan hanya menambah waktu tunggu keluarnya izin usaha dan ekspor impor.
Kuno banget. Begitu juga dalam memproses perizinan. Kemudian keluar berkas yang harus kita isi pakai kertas, bertumpuk-tumpuk lagi. Orang-orang sekarang pusing menghadapi yang hal kayak gitu. Oleh sebab itu, berubahlah.